Dan untuk mengetahui situasi arus lalu lintas di sejumlah titik,
Kita akan tanyakan kepada dua jurnalis Kompas TV.
Ada Ninda Destiani di Bandung dan juga Abel Insani di Nagreg, Jawa Barat.
Kita akan ke Ninda Destiani dulu di Bandung, Jawa Barat.
Selamat pagi Ninda, dapat Anda informasikan kepada kami dan juga sahabat Kompas TV
Bagaimana situasi arus lalu lintas di sana?
Ya, selamat pagi Imron dan juga saudara.
Saat ini kami melaporkan langsung di kawasan Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Dan tepatnya kami berada di area ataupun kawasan alun-alun Lembang.
Yang di mana ini merupakan pusat keramaian di Lembang.
Banyak juga warga lokal maupun pengendara ataupun pemudik.
Yang biasanya mereka berkumpul di tempat kami melaporkan ini.
Dan terkait pantauan kami mengenai arus mudik setelah kami melihat situasi terkini pada pagi hari ini.
Arus lalu lintas ataupun jalur arus mudik di kawasan Lembang.
Ini terpantau masih lancar, Imron dan juga saudara.
Kami masih belum melihat adanya kendaraan yang banyak begitu melaju di kawasan Lembang ini.
Kemudian juga kami belum melihat adanya antrean kendaraan yang
Mengantre panjang atau signifikan ya Imron dan juga saudara.
Setelah tadi kami memantau sejak pukul 5 subuh tadi.
Kami berangkat dari pusat kota Bandung, tempat kami bekerja.
Melalui ke jalur Lembang, di mana saat perjalanan pun kami merasa lengang ya.
Belum ada suatu hambatan apa pun, bahkan tidak ada kemacetan yang berarti.
Dan kami saat ini melaporkan langsung di alun-alun Lembang.
Lancar dan jika dibandingkan dengan tadi subuh.
Ini memang masih ada terjadi peningkatan volume kendaraan.
Meskipun belum begitu banyak ya Imron dan juga saudara.
Nah, terkait kondisi pagi hari ini,
Memang ini cukup berbeda dengan H+1 maupun H+2 setelah Hari Raya Idul Fitri kemarin.
Jika kemarin hari pertama dan hari kedua arus lalu lintas ini begitu padat.
Banyak sekali kendaraan yang melaju di kawasan Lembang ini.
Rekayasa lalu lintas dari petugas kepolisian Satlantas.
Pagi hari ini kami belum melihat adanya petugas kepolisian yang menjaga.
Namun diprediksi nanti menjelang siang kawasan jalur Lembang ini akan semakin ramai.
Karena memang kawasan Lembang ini banyak sekali pusat keramaian atau tempat wisata.
Yang biasanya warga Jabodetabek ini mereka berkumpul di kawasan Lembang.
Baik, jurnalis Kompas TV Ninda Destiani melaporkan bahwa arus lalu lintas dari arah
Bandung begitu ya menuju ke Lembang yang di hari-hari sebelumnya padat oleh pemudik dan juga wisatawan.
Namun berbeda dengan kondisi atau situasi arus lalu lintas di pagi hari ini yang sudah tergolong lancar begitu ya.
Nah, dari Ninda Destiani kita akan beralih ke jalur selatan masih di Jawa Barat.
Ada Abel Insani di Nagreg, Jawa Barat.
Abel, jika di Bandung menuju kawasan Lembang tadi Ninda melaporkan lancar begitu arus lalu lintasnya.
Ya, selamat pagi Imron dan juga saudara.
Untuk di kawasan Nagreg sendiri, kalau menurut dari pantauan kami memang tidak ada antrian kendaraan.
Ataupun juga kemacetan. Tapi memang masih ramai, Imron dan juga saudara.
Ini ramai lancar ya, kelihatan dari pandangan mata kami sejak tadi sekitar 30 menit yang lalu.
Hingga saat ini memang kendaraan terus melewati jalur Nagreg.
Ini ada beberapa faktor, Imron, kenapa bisa ramai seperti ini.
Yang pertama ini karena memang ada yang baru mudik pada hari ini atau di hari 3 ini.
H+3 ini. Dan juga ada yang memang akan pergi ke tempat wisata.
Jadi memang ada beberapa faktor yang menyebabkan untuk jalur Nagreg di H.
Jadi ada juga tadi yang saya tanya bahwa.
Mereka baru mudik pada hari ini dikarenakan mereka harus bersilaturahmi dulu ke keluarga suami begitu.
Jadi baru bisa mudik pada hari ini.
Nah, ada juga yang memang baru bisa cuti kerja sehingga baru bisa melakukan mudik pada hari ini.
Tetapi juga untuk kendaraan-kendaraan roda 2 ataupun juga roda 4.
Juga banyak juga yang memang pada hari ini.
Melakukan wisata bersama keluarga ke tempat-tempat wisata.
menuju ke amon dan dan juga ke banjar menuju ke garut

Jadi kalau kemarin saya amati di tempat wisata ini sudah mulai ramai pengunjung.
Karena prediksinya untuk hari ini semua sudah melakukan.
Tapi memang jika kita lihat di Nagreg ini untuk jumlah kendaraan ataupun kemacetan ini sangat dinamis.
Jadi tidak selalu macet dan juga tidak selalu lengang. Artinya ada beberapa menit sekali terlihat kepadatan dari arus lalu lintas.
Tapi nanti berapa menit kemudian ini memang sudah lancar kembali.
Ini dikarenakan adanya aktivitas dari masyarakat yang keluar masuk gang.
Jadi kalau di Nagreg ini ada jalan-jalan kecil, ada gang yang memang pada akhirnya ada aktivitas keluar masuk jalan tersebut.
Dan menyebabkan dari kendaraan ini harus mengurangi laju kendaraannya.
Nah, ini kadang-kadang yang menyebabkan ada antrian kendaraan atau ada kemacetan.
Tetapi sebenarnya kemacetan ini bukan terjadi karena adanya jumlah kendaraan yang cukup banyak pada hari ini, Imron.
Jadi kalau hari ini terlihat, tadi saya melihat ini sudah.
Padat, tetapi 10 menit kemudian ini sudah lengang kembali.
Artinya untuk di Nagreg sendiri jalurnya masih ramai tapi lancar, tidak ada kemacetan, tidak ada antrian kendaraan.
Yang harus atau mengharuskan dari polisi atau petugas dari kepolisian ini melakukan rekayasa lalu lintas seperti di Hamin 2 atau di Hamin 3.
Baik, dari pantauan jurnalis Kompas TV Abel Insani dan juga tim yang bertugas di sana pagi hari ini di kawasan Nagreg, Jawa Barat.
Namun yang harus menjadi perhatian adalah di jalur-jalur yang menuju ke lokasi wisata masih berpotensi terjadi kemacetan.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Abel Insani di Nagreg, Jawa Barat, dan sebelumnya ada Ninda Destiani di Bandung, Jawa Barat.